Pemberantasan narkoba masih menjadi salah satu agenda utama pemerintah Indonesia.
Hal itu dilakukan karena di sejumlah daerah di Indonesia masih rawan penyalahgunaannya, termasuk di Jawa Barat.
Faisal Syahrial adalah salah satu mantan pecandu narkoba.
Selama 13 tahun ia mengkonsumsi obat-obatan terlarang hingga tahap ketergantungan tinggi.
Ia mengenal narkoba pada usia 14 tahun karena faktor lingkungan.
Pada 2001, Faisal mengaku sempat berusaha berhenti memakai narkoba dan masuk pesantren agar hidupnya lebih baik.
Namun ternyata ia belum benar-benar bersih dari pengaruh narkoba.
Barulah pada 2007 hingga saat ini, ia terlepas dari pengaruh zat berbahaya itu.
Kini Faisal menjadi salah satu konselor rehabilitasi di Rumah Cemara Bandung.
Sebuah yayasan yang bergerak dalam bidang rehabilitasi narkoba.
Di titik apa, di turning pointnya apa ketika Kang Faisal memutuskan untuk berhenti dari pengaruh ini, Kang?
Jadi pas awal-awal tahun 2007 itu saya udah capek.
Saya coba ikut detox gitu, detox untuk ngurangin.
Minimal saya udah nggak dalam sakit-sakitnya lagi lah gitu, udah nggak dalam gejala putus zat gitu.
Saya coba clean, 2 bulan nggak pakai zat apa pun, saya coba lagi alkohol.
Alkohol, saya pikir saya bakal orang minum kan pengen fun gitu ya.
Tapi terakhir saya minum alkohol juga langsung sakit perut saya gitu. Wah, ini udah nggak cocok.
Ke yang ganja gitu misal diisep, orang tuh pengen ketawa-ketawa malah jadinya sensi.
Ngeliatin orang gitu, kok orang itu ngeliatin terus ya.
Jadi sensi sendiri gitu, wah ini kayaknya udah nggak cocok nih.
Berdasarkan data BPS hingga 2016, jumlah penduduk Jawa Barat mencapai 47.379.389 jiwa.
Hampir 50% atau sekitar 20 juta jiwa merupakan penduduk usia produktif.
Menurut Kepala Badan Narkotika Nasional.
Provinsi Jawa Barat Brigjen Pol Sufyan Syarif, usia tersebut merupakan usia rawan penyalahgunaan narkoba.
BNNP Jawa Barat mencatat, dalam 6 tahun terakhir, jumlah kasus narkoba di Provinsi Jawa Barat terus mengalami peningkatan.
Pada 2013, 17 orang ditetapkan tersangka.
Tahun berikutnya, 20 orang ditetapkan sebagai tersangka dengan 11 kasus P21 dengan barang bukti berupa ganja dan syabu.
Pada 2015 terjadi peningkatan signifikan.
Jumlah perkara menjadi 23 kasus dengan jumlah tersangka mencapai 29 orang.
Selanjutnya pada 2016 ada penurunan kasus menjadi 18 kasus.
Tapi jumlah tersangka meningkat menjadi 30 orang.
Memasuki 2017 terjadi peningkatan jumlah perkara sebesar 76%.
Menjadi 74 kasus dengan jumlah tersangka sebanyak 107 orang.
Terbaru hingga Oktober 2018, 81 orang ditetapkan sebagai tersangka.
Dengan 51 kasus dan 45 kasus dinyatakan.
Berdasarkan data tersebut, BNNP mengatakan Jawa Barat rawan penyalahgunaan narkoba. Jaya Barat itu menumpuk ibu kota Provinsi DKI dan wilayah pantai utara dan selatan. Kemudian sasaran daripada sindikat narkotika tentunya pertama adalah
Jakarta, Jakarta, Provinsi Jakarta, sasaran sindikat internasional. Baik itu melalui Aceh, melalui Kalimantan, melalui Kepulauan Riau, semua akhirnya ujungnya ke Jakarta. Jawa Barat sebagai penumpu ini sangat rawan.
Guna mengurangi penyalahgunaan narkoba di Jawa Barat, BNNP melakukan koordinasi dengan sejumlah perangkat desa, sekolah, hingga kampus dan juga TNI.
Selain itu, keluarga pun menjadi ujung tombak pemberantasan penyalahgunaan narkoba.
Sejumlah orang tua mengaku memiliki cara sendiri dalam mengawasi anak-anak mereka agar terhindar dari obat terlarang ini.
Dikasih pengertian kepada anak, bagaimana bahaya narkoba ya.
Dan ketiganya adalah saya titipkan ke Allah Subhanahu wa Taala.
Karena saya terbatas ilmu pengetahuan saya, pengawasannya, penglihatan saya, pendengaran saya terbatas.
Selain pengawasan orang tua, remaja juga harus bisa melindungi diri dari pengaruh narkoba.
Sibukin diri aja buat yang positif-positif.
Jadi gak ada waktu buat yang kayak narkoba kayak gitu.
Terus perbanyak sholat ya kalau misalnya muslim.

Satu konselor rehabilitasi di Rumah Cemara Bandung, penyembuhan pecandu narkoba memerlukan proses panjang.
Dengan sejumlah pendekatan atau metode yang beragam.
Kita akan mencoba melihat apa yang menjadi kebutuhan dari si klien tersebut.
Jadi kita coba memfasilitasi apa yang menjadi kebutuhannya.
Jadi di Rumah Cemara sih kita mengembangkan beberapa pendekatan.
Kita melakukan pendekatan lewat olahraga, pendekatan lewat spiritual, pendekatan lewat medis.
Jadi kita berjejaring lah ya dengan profesional.
Jadi kita tidak punya semua toolsnya, tapi kita coba membuat koordinasi dengan stakeholder atau lembaga-lembaga lain yang mempunyai kemampuan untuk melakukan itu.
Pemberantasan narkoba menjadi salah satu prioritas utama pemerintah Indonesia.
Hal itu dibuktikan dengan adanya Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2009 tentang Narkotika.
Kiki Haryadi, Bandung.
Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik rongga telinga Anda.